Maafin Bapak ya. Bapak udah buat kamu malu. Bapak.
Udah bikin kamu kecewa. Bapak sungguh menyesal.
Salsa. Eh, teman-teman, udah tahu belum gosip terbaru hari ini? Gosip apaan? Ternyata.
Orang tua cewek yang paling kalem di kelas kita ini ternyata bandar narkoba, Bo. Tadi malam bandar.
Tersebut ditangkap oleh polisi. Bagus dong. Berarti kan salah.
Satu bandar narkoba kita udah tertangkap. Jadi kita yang
Muda-muda ini aman dari jeratan narkoba. Ya nggak? Iya, makanya kita.
Harus hati-hati berteman sama anak yang berkedok sebagai tukang jamu.
Siapa tahu aja di balik jamunya itu ada banyak narkobanya.
Ampuni hambamu ini kalau memang melakukan.
Kesalahan. Tapi saya belum siap kalau saya diperlakukan.
Seperti ini di depan teman-teman saya, ya Allah. Berikan.
Saya kekuatan ya Allah. Jadi kita harus hati-hati sama yang namanya Aisyah. Karena orang tuanya.
Adalah bandar narkoba. Apa-apaan ini? Kalian kok tega banget sih? Heh, udah bagus.
Dia udah.
Nama baik sekolah kita, tahu? Udah. Kalian emang gak punya perasaan, tau gak? Sya, kamu gak usah dengerin apa kata mereka tadi ya. Kamu

Kedatangan saya di sini atas ajakan warga. Menurut

Keterangan langsung dari Bu Juminten. Ya Allah, maafkan saya. Bapak-bapak sekalian, maafkan suami saya yang sudah melakukan
Terpuji seperti itu. Kami tidak ingin warga di sini dikotori dengan hal-hal yang
Dengan kejadian ini, Pak. Tapi kan suami saya sudah mendapat ganjarannya, sudah ditangkap polisi. Tolong, tolong saya dan keluarga saya, Pak.

bapak janji sama kamu sah bapak akan rajin sholat bapak akan rajin berdoa
Baiklah, bapak-bapak dan ibu-ibu. Biarkan mereka untuk tetap tinggal bersama kita.
Kalau begitu kami minta maaf Bu Juminten, Aisyah. Terima kasih ya, Pak ya. Mari, Pak. Alhamdulillah, akhirnya mereka juga ngerti.
Aldo. Ibu juga tidak tahu harus berbuat apa dalam kondisi seperti ini. Mas di sini gimana? Maafin Bapak ya. Bapak udah buat kamu malu. Bapak udah bikin
Melakukan kesalahan yang sangat besar, Sa. Dan hukuman
nggak nggak udah bapak saja yang makan ntar aisyah makan di luar
Ngelakuin ini? Bapak tega nyakitin hati Aisyah sama ibu. Kenapa?
Bapak tuh nggak tahu ya, Pak. Aisyah tuh di sekolah suka diejek, suka dihina sama teman-teman. Tapi Aisyah suka belain Bapak terus. Meskipun Bapak jadi bandar narkoba, tapi Aisyah tetap belain Bapak. Aisyah malu, Pak. Aisyah malu. Bapak memang.
Gak pantas untuk dihormati.
Sa, Bapak emang cuma bikin malu kamu, Sa. Bapak cuma ampunin Bapak, Sa. Enggak, Pak. Bapak, enggak, Pak. Enggak. Gimana pun juga Bapak itu tetap Bapak Aisyah. Semoga dengan kejadian ini keluarga kita tambah rukun, tambah
Lebih baik. Makanya Bapak janji sama Isya ya. Bapak harus rajin sholat, rajin berdoa. Bapak janji sama kamu.